Yesa Fermini adalah penderita kanker.
Ia harus kehilangan satu payudaranya karena telah digerogoti kanker.
Ketika didiagnosis, kanker yang dideritanya telah menjalar ke tulang, rahim, dan kelenjar getah bening.
Meski sempat shock, Yesa mengaku tetap beraktivitas dan optimis menjalani pengobatan.
Selain itu, Aulia Najashi adalah penyintas yang berjuang melawan kanker ovarium.
Perempuan berusia 15 tahun ini divonis menderita kanker pada Agustus 2016 dan sudah menjalani 6 kali kemoterapi.
Akhirnya aku dioperasi, udah dioperasi aku udah apa dagingnya tuh daging miomnya udah besar, udah sebaskom. Jadi di situ baru ketahuan, oh katanya ini bukan miom Bu, ternyata katanya ovarium.
Meski beresiko terjadinya kematian, kanker sebenarnya dapat dicegah.
Ketua Komite Penanggulangan Kanker Nasional, Suhartati Gondowiarjo memaparkan.
Langkah preventif dapat dilakukan dengan mendeteksi secara dini dan menerapkan pola hidup sehat.
Kita harus mengenal gejala-gejala yang mungkin ada.
Dan kalau ada gejala itu segera mungkin untuk memeriksakan diri ke dokter.
Misalnya kanker paru, misalnya batuk yang tidak hilang dalam 2 minggu.
Maka harus segera memeriksakan diri untuk aktif mencari ada atau tidak.
Dalam World Cancer Day Carnival juga dibuka stand Yayasan Peduli Kanker dan sejumlah rumah sakit yang memberi pemahaman tentang kanker.
Pengunjung juga dapat melakukan screening pap smear secara gratis.
Badan Kesehatan Dunia WHO menyatakan.
Kanker telah mengakibatkan lebih dari 8 juta warga dunia meninggal pada 2015.
Secara global tercatat sekitar 14 juta kasus baru muncul pada 2020.